Saat ini banyak pihak yang sudah mulai lelah dengan konflik politik berkepanjangan berharap.
Agar para elit yang bertarung serta masyarakat yang menjadi pendukung untuk memulai upaya rekonsiliasi.
Dua budayawan, Haidar Bagir dan Muhammad Sobari.
Mengemukakan bahwa kultur kebudayaan Indonesia sebenarnya punya caranya sendiri.
Untuk mengatasi konflik dan menciptakan harmoni.
Lalu apa saja prasyarat dan kondisi yang mendukung rekonsiliasi ala Indonesia ini bisa terjadi?
Ini fenomena global, racun, kombinasi racun A dengan racun B bisa menghasilkan bom yang besar.
Yang bisa menjadi bom politik, bom sosial, bom budaya.
Tapi sebenarnya kita secara kultur, secara basic.
Tadi kata Kang Sob kita masih selamat sebenarnya dari bahaya-bahaya yang dikhawatirkan Pak Haidar.
Tapi sebenarnya kita punya imunisasi yang cukup bagus nggak?
Vaksin atau daya tahan tubuh yang cukup bagus untuk bisa menangkal racun racun bahaya itu?
Ya sebetulnya sih kalau kita kembali kepada.
Meskipun ini sesuatu yang kontroversial, mungkin Kang Sobari bisa bicara lebih baik dari saya.
Meskipun kontroversial, saya kira yang disebut sebagai budaya kita, budaya Nusantara itu ada.
Dan budaya kita itu bukan hanya di Jawa.
Sebetulnya kita bisa mengatakan di seluruh Nusantara.
Itu budaya yang menekankan harmoni, bukan konflik.
Artinya konflik diatasi, tapi bukan dengan cara cara frontal.
Itu cara kita itu, Pak.
Saya kira itu cara kita.
Kalau kita lihat tradisi kita di berbagai wilayah di Pulau Jawa, di luar Pulau Jawa, mau ke Sulawesi.
Ya, itu adalah sumbangan dari tradisi kita, budaya kita, juga bahkan agama-agama lokal.
Sebelum datangnya agama-agama besar seperti agama Hindu, agama Islam, agama Nasrani.
Itulah sebetulnya menurut saya budaya kita ya.
Nah, tapi budaya ini kalau tidak disiapkan wadah ya yang melibatkan pendekatan struktural.
Katakanlah ini pendekatan kultural.
Struktural itu gimana?
Struktur termasuk law enforcement misalnya ya.
Kalau wadah struktural seperti keadilan, seperti penegakan hukum itu tidak jalan.
Budaya ini ya lemah, rapuh, nggak punya dasar.
Makanya kalau datang, katakanlah kalau kita bicara dari segi agama ya.
Penghayatan keberagaman orang Nusantara itu keberagamaan yang tadi saya bilang.
Mempromosikan harmoni, kedamaian, penyelesaian konflik dengan damai.
Tapi kalau ini tidak dirawat, strukturnya juga tidak kuat, wadah ya.
Struktur ini saya anggap wadah.
Akibatnya datang pengaruh dari luar yang bertentangan dengan.
Luar ini berarti internasionalisme atau?
Ya, dari budaya-budaya lain yang sebetulnya.
Apa namanya? Saya tidak mengatakan, saya bukan chauvinistik mengatakan bahwa.
Budaya Nusantara itu lebih baik dari budaya lain.
Tapi setiap budaya itu punya ciri.
Dan hendaknya ciri itu dipelihara.
Supaya kemudian bisa terjadi saling memberi makan yang menyebabkan muncul keseimbangan.
Kita itu maksudnya rakyat Indonesia pada umumnya.
Sebenarnya makin matang, makin bijaksana. Ini proses mematangkan demokrasi.
Yang kelihatannya porak-poranda ini sebenarnya usaha.
Sebenarnya fenomena ya terpaksa untuk mematangkan demokrasi.
Kita hanya kehilangan sedikit di kalangan orang-orang yang telah matang secara kebudayaan.
Matang secara filosofi.
Itu belum lagi memiliki kesempatan untuk menghayati suasana ini secara ning.
Mendalam dan mengendap, keseluruhannya mengendap itu tidak pernah.
Belum pernah, karena ini dikocok terus menerus dan pengendapan belum terjadi.
Maka apa boleh buat.
Model perlawanan budaya kita itu tidak dengan cara yang lain.
Selain menggunakan apa yang namanya instrumen hukum.
Dalam pengertian ini kita bisa berkata law as culture.
Hukum itu bagian dari kebudayaan.
Dan ketika lowest culture dipakai.
Itu memang satu-satunya cara.
Dengan konteks saat ini.
Doa yang paling baik dalam hidup tidak kontekstual, tidak mendidik.
Biarlah mekanisme terbaik dari cara hidup kebudayaan kita mengatur.
Itu nggak membuat pertentangan jadi makin hebat?
Hukum adalah kesepakatan seluruh bangsa.
Ketika itu dipakai dan masih ada orang yang bawel bahwa.
Kita menangkapi, ya hukum yang menangkap.
Dan Anda meminta ditangkap.
Perilaku Anda sudah tua tapi Anda menantang-nantang supaya hukum menangkap.